Putriku akan menjadi korbannya, Syekh.
Apa Nimas Lara Santang sudah mengetahui persoalan ini?
Sekarang putriku Rara Santang menolakku.
Bahkan dia tidak mau menemuiku.
Itu pasti sangat menyakitkan.
Mas terus terang.
Agar supaya ini masalah Santang tidak salah paham.
Aku tidak bisa melakukan itu.
Jika putriku Rara Santang mengetahui yang sebenarnya.
Seperti sedia kala.
Bukankah seorang pelayan harus menghormati majikan?
Antarkan aku ke kamar.
Kalian sudah kembali.
Apakah kalian berhasil membunuh Kian Santang?
Dia bukan tandingan kami.
Kami sama sekali bukan apa-apa.
Buat apa kalian datang kemari lagi?
Kejar Kian Santang.
Cari waktu yang lengah.
Bunuh Kian Santang secara diam-diam.
Kami sudah memutuskan untuk bertobat.
Dan kembali ke jalan yang benar.
Berarti kalian membangkang atas perintahku.
Kami tidak akan menerima perintah atas nama kejahatan lagi.
Baik kalau gitu.
Berarti kalian akan mati di tanganku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
kau akan menang
Aku akan menang.
Aku
Nyak.
Riwayat.
Jangan.
Suamiku.
Kenapa kau melakukan itu? Kakang.
Kita hidup sama.
Sama mati pun.
Sama-sama. Baik.
Aku turut.
Keinginan.
Kalian. Lihat!
Siluman macam
Apa kalian? Ha?
Baiklah kalau begitu.
Gitu. Biar aku.
Aku sendiri.
Yang akan menang.
Kian Santang.
Makin sengit aman. Eh, Raden. Kayaknya.
Makanan di sana.
Enak, Raden.
Iya atuh, Raden.
Hei, kakek tua. Bukan kamu yang ditanya.
Kunaon deui atuh, Neng?
Sama apaan kamu juga lapar.
Kalau aku lapar, tinggal cabut bulu lenganku.
Hebat euy si Neng.
Hebat aduh, atuh paman minta, Neng.
Atuh, Neng. Ini punya aku. Dasar pelit.
Anggini jangan bertengkar.
Sekarang kita ke kedai itu, kita makan bersama.
Ayo Raden. Hebat Raden.
Makan, Raden, makan. Silakan duduk, Raden. Iya.
Sepertinya bukan orang sembarangan.
Aku merasakan pancaran energi yang sangat.
Ini meja kami.
Sana pergi dari sini.
Kamu denger tidak? Ha? Ajar.
Siapa sebenarnya Kisanak?
Tidak ada untungnya tahu siapa aku.
Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Kenapa Nyimas melakukan ini?
Sementara Nyimas tidak melakukan.
Aku terpaksa melakukan ini.
Tidak ada pilihan lain.
Jika aku tidak melakukannya.
Putriku akan menjadi korbannya, Syekh.
Apa Nimas Lara Santang sudah mengetahui persoalan ini?
Sekarang putriku Rara Santang.
Bahkan dia tidak mau menemuiku.
Nimas terus terang.
Agar supaya Nimas Lara Santang tidak salah paham.
Aku tidak bisa melakukan itu.
Jika putriku Rara Santang.
Mengetahui yang sebenarnya.
tidak ada pilihan lain